Ketua Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif menjadi tersangka atas kasus pelanggaran kampanye pemilu 2019.
Terhadap penetapan tersangka ini, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi bereaksi dan menyatakan siap memberi bantuan hukum.
Status Ketua Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif meningkat dari saksi menjadi tersangka.
Kepala Polresta Solo Kombes Pol Ribut Hariwibowo menegaskan pada Rabu nanti Ketua PA 212 Slamet Ma'arif akan diperiksa untuk pertama kali dengan status tersangka.
Namun, pemeriksaan akan dilakukan di markas Polda Jawa Tengah.
Dalam surat panggilan dinyatakan Slamet dipanggil sebagai tersangka kasus pelanggaran pasal 280 ayat 1 tentang kampanye di luar jadwal yang telah ditetapkan oleh KPU, KPU Provinsi, dan KPU Kabupaten Kota.
Slamet diduga melakukan pelanggaran saat berceramah dalam Tablik Akbar 212.
Solo Raya pada 13 Januari 2019 di Gladak Solo.
Dalam orasinya, Slamet yang juga menjabat Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga menyinggung soal 2019 ganti presiden.
Badan Pengawas Pemilu Kota Solo pun kemudian menindaklanjuti kasus tersebut.
Menanggapi status tersangkanya, Slamet Ma'arif menyebut hukum di Indonesia saat ini memilukan.
Slamet juga khawatir.
Rakyat akan kehilangan kepercayaan kepada penyelenggara pemilu dan penegak hukum.
Sementara itu, tim Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menyatakan akan menyediakan bantuan hukum terhadap kasus yang menjerat Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif.
Tentu sedih ya, karena beliau niatnya baik.
Tetapi kalau prosedurnya sudah ditetapkan, maka tim BPN ataupun tim keumatan akan membela dan membantu beliau.
Tim penasihat hukum.
Karena kita kan negara hukum, semuanya harus ikut koridor hukum.
Sebelum menjadi tersangka, Slamet Ma'arif diperiksa di Mapolresta Solo sebagai saksi pada 7 Februari 2019.
Kala itu Slamet ditemani sejumlah tokoh seperti Amin Rais, Ahmad Mihdan, dan Mahendra Data dari tim Pembela Muslim.
Usai menjalani pemeriksaan, Slamet membantah melakukan kampanye di acara Tabligh Akbar 212 Solo Raya.
Saya hadir atas nama Ketua PA 212 sekaligus atas nama Mubalig dan ulama yang diundang.
Selaku pembicara, dan saya sampaikan juga beberapa hal tentang isi dari beberapa tausiah kalimat saya.
Sehingga kalau kita kaitkan dengan undang-undang pemilu tentang pengertian kampanye sendiri.
Saya katakan bahwa saya tidak pernah menyampaikan visi, misi, program, dan tidak diri siapa pun, paslon siapa pun.
Sehingga kita memberikan catatan terakhir, saya tidak melakukan kampanye di acara.
sebelumnya tim penegakan hukum tersebut saya tidak pernah menyampaikan misi misi program dan titat diri siapapun
Terpadu Gakkumdu menyimpulkan adanya unsur pelanggaran yang dilakukan Ketua Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif akhir Januari lalu.
Bawaslu Surakarta menyerahkan laporan dugaan pelanggaran kampanye sebanyak 13 poin ke Mapolresta Surakarta pada 1 Februari lalu.
Slamet Ma'arif yang juga tim pemenangan Prabowo Sandi dilaporkan oleh Ketua Tim Kampanye Daerah Jokowi Ma'ruf di Solo, Hersu Prabu, sehari setelah acara Tabligh Akbar. Penetapan tersangka Slamet Ma'arif, Ketua Persaudaraan Alumni 212 yang notabene berada di gerbong penantang petahana pemerintah dalam Pilpres.
Karena begini, Ustadz Selamat Ma'arif itu diundang di Solo itu dalam rangka tablik akbar.
Bukan sebagai badan pemenangan maupun sebagai juru kampanye.
Nah, jadi bagaimana tiba-tiba dia dijerat dengan pasal-pasal yang dianggap melanggar undang-undang tentang kampanye yang belum pada waktunya dilakukan oleh Ustadz Selamat Ma'arif.
Nah, itulah yang menjadi pertanyaan.
Walaupun nama Ustadz Selamat Ma'arif itu tercantum sebagai BPN.
Tapi Ustadz Selamat Ma'arif masih menyatakan bahwa saya belum pernah.
Dimintai persetujuan maupun saya menyerahkan dokumen dokumen.
Nah, itu yang masih menjadi pertimbangan.
Kenapa kok tiba-tiba saya disematkan dengan pasal pasal yang dianggap saya melanggar.
Tahu bahwa namanya ada di dalam kepengurusan kapan?
Karena namanya ada di dalam kepengurusan dan kemudian sudah dimasukkan ke dalam ke KPU juga.
Berarti kan prosesnya sudah cukup lama itu.
Tapi kan tidak semua orang itu diminta dokumennya atau diminta persetujuannya.
Nah, itulah yang mungkin masih menjadi pertanyaan oleh Ustadz Slamet.
Pertanyaan kepada siapa nih?
Kepada Badan Pemenangan Nasional atau apa?
Kepada Bawaslu.
Kalau misalnya Pak Selamat Ma'arif merasa tidak pernah memberikan dokumen.
Tapi kemudian namanya ada di situ kan bisa dicatut dong berarti namanya.
Atau bagaimana?
Saya tidak merasa dicatut.
Dalam arti kata, waktu dia melaksanakan atau dia melakukan tablik itu.
Dia diundang sebagai pribadi.
Iya, bagaimana kok tiba-tiba dia dijerat dengan pasal yang keterkaitan dengan kampanye, black.
Campaign dan lain sebagainya.
Ada ajakan mungkin di situ?
Enggak ada aja.
Pak Selamat Ma'arif mengatakan tidak ada.
Oke, tidak ada ajakan.
Tapi bagaimana dengan yang ditemukan Bawaslu di lapangan?
Bu Popi, berapa lama kemudian kasus ini sudah bergulir di Bawaslu, Bu Popi?
Baik, terima kasih Mbak Putri.
Ini bergulir sejak tanggal 14 Januari.
Tepatnya setelah adanya laporan.
Terkait dengan dugaan pelanggaran kampanye yang dilakukan oleh Ustadz Slamet Ma'arif.
Ya, apa saja kemudian yang dilihat?
Dikatakan ada 13 poin yang dicatat oleh Bawaslu, pelanggarannya apa saja?
Pelanggaran yang di pasal yang disangkakan setelah kita melakukan pembahasan kedua bersama dengan Gakumdu.
Yaitu unsur dari Bawaslu, kepolisian, dan kejaksaan.
Jadi apa istilahnya?
Masuk di pembahasan kedua dan sudah terpenuhi dugaan tindak pidana pemilu itu.
Bukan karena semata-mata dari Bawaslu.
Tetapi dari ketiga unsur Gakumdu, yaitu Bawaslu, Kepolisian, dan Kejaksaan.
Ada tiga unsur di sini yang kemudian memutuskan bahwa benar ada pelanggaran, dugaan pelanggaran pemilu, begitu ya?
Apa saja memang? Apakah kemudian ada video, ada rekaman mungkin dari masyarakat?
Dari yang beredar bahwa memang benar ada ajakan memilih nomor tertentu atau bagaimana?
Selain video rekaman juga saksi-saksi baik pelapor, terlapor dan saksi terlapor sendiri juga dari keterangan ahli.
Kita bisa menyimpulkan itu di pembahasan kedua Bawaslu, Kepolisian dan Kejaksaan.
Bahwa memang ada.
Unsur kampanye di sana berarti, Mbak Popi?
Karena kalau misalnya saat ini kemudian di media Pak Selamat Ma'arif merasa tidak ada unsur kampanye.
Satu, diundang atas nama pribadi, bukan sama sekali tidak ada hubungan dengan BPN Prabowo Sandi.
Dua juga merasa tidak melakukan kampanye, tidak meminta atau menyuruh untuk memilih salah satu pasangan calon presiden.
Kalau di rekamannya itu bisa didengar dengan jelas, Mbak, apa yang diorasikan dari Pak Slamet Ma'arif itu. Baik.
Dan tentunya ada visi dan misi yang sama dari orasi dan peserta audiensi waktu itu.
Ada visi dan misi yang sama.
Ajakannya jelas ya, Mbak Popi?
Di rekaman itu sudah ada, Mbak, dijelaskan.
Rekamannya semua lengkap dan itu Gakumdu ya.
Polisi. Kejaksaan dan Bawaslu.
Polisi, Kejaksaan, dan Bawaslu sudah sejak 14 Januari.
Bagaimana ini Pak Yusuf, kemudian sudah ada informasi seperti itu?
Karena dia merasa sebagai pribadi dan memang ini saat-saat menjelang pilpres.
Saya rasa semua orang membicarakan tentang rencana pilpres.
Jadi saya pikir itu bukan sesuatu yang hal-hal yang harus dengan dijerat.
Dengan pasal-pasal pelanggaran pemilu dan lain sebagainya.
Maksud kami, janganlah kita berbeda pendapat atau berbeda pilihan terus dianggapnya sebagai musuh.
Yang namanya beda pendapat, beda pilihan, itu wajar.
Apalagi menghadapi pilpres yang memang harus ada pilihan.
Kalau nggak memilih paslon nomor 1, ya pilihlah paslon nomor 2.
Jadi tidak bisa digeneralisasi semacam begitu.
Berarti tidak ada keadilan di mata hukum.
Sekalipun ada ajakan.
Dan itu forumnya rapat umum terbuka, itu istilahnya.
Tidak dalam bentuk rapat umum.
Dia dalam bentuk tablik akbar.
Dalam bentuk tablik akbar, saya rasa semua orang yang masuk atau naik di atas panggung.
Pasti akan menyampaikan ujaran ujaran yang keterkaitannya.
Mengajak ke salah satu itu, saya pikir ini bukan spesialisasi sebagai kampanye.
Nah, yang dimaksud dalam hal ini, di mana letak keadilannya?
Nya di mana? Oke.
Harus adil dong.
Yang kita laporin sebanyak itu tidak ada sama sekali yang diambil tindakan.
Kenapa ini harus kayak seperti dikejar target?
Belum satu bulan sudah menjadi tersangka.
Saksi diperiksa bersamaan.
Hari yang sama.
Pemeriksanya juga satu orang memeriksa tiga orang.
Ini kan jadi timbul timbul pertanyaan.
Mungkin kami sebagai masyarakat, apakah ini memang ini alur hukumnya?
Alur hukumnya seperti ini bukan, Mbak Popi?
Seperti ini, Mbak.
Baik, saya jelaskan.
Bahwa di ketentuan Perbawaslu 7 2018 tentang penanganan temuan dan laporan pelanggaran pemilu.
Yaitu Bawaslu menerima laporan.
Laporan itu tidak langsung kita registrasi.
Karena pelapor itu harus melengkapi laporannya selama 3 hari.
Pada saat itu tanggal 14 ada laporan dan tanggal 15 sudah lengkap laporannya.
Tentu saja sudah kita registrasi.
24 jam dari registrasi itu harus sudah kita koordinasi dengan Gakumdu seperti itu. Oke.
Waktu ini tidak hanya 14 hari kerja, Mbak.
Kita dari registrasi itu 4 hari kerja.
Kalau misalnya tadi Pak Yusuf menanyakan di mana keadilan, mungkin bisa dijawab sekarang oleh Bang Kapitra.
Ya, pertama saya prihatin ya.
Itu harus punya kalkulasi politik, bukan lagi kalkulasi keumatan.
Tabligh akbar ini kita bicara tentang substansi agama.
Sosiologi religi seharusnya.
Tidak politisasi agama.
Ketika kita bicara tabligh akbar.
Maka semua umat Islam punya hak kepemilikan atas itu.
Apalagi diadakan di jalan.
Kenapa tidak diadakan di tempat rumah-rumah ibadah atau di lapangan?
Artinya kalau rumah ibadah itu luber, itu bisa dimaklumi.
Tapi ini kan diadakan jalan raya.
Dan jalan raya itu kalau kita memakainya harus ada permohonan izin atau pemberitahuan lah.
Kalau itu bentuknya penyampaian pendapat.
Kalau itu memakai harus ada.
Tapi ini kan tidak ada.
Nah, isi dari tabligh.
Batu malahan lebih didominasi oleh politik.
Di sini permasalahannya.
Sehingga orang akan menilai ini tabligh akbar atau kampanye.
Nah, ketika dia menjadi kampanye, invisible kampanye, kampanye terselubung.
Ada instrumen instrumen hukum yang melakukan tindakan.
Itu amanah undang-undang.
Apalagi orang yang bicara itu diselusuri.
Ketika dia sudah dilaporkan ke struktur.
Badan Pemenang Nasional itu telah disampaikan kepada KPU, sudah dipublish.
Disuka tidak suka, orang yang ada di dalam itu dianggap sudah mengetahui.
Nah, beliau ini kan wakil dan juga jubir.
Kalau ketika dia menyampaikan itu.
Terus automatically ini berkaitan dengan tidak posisinya saja sebagai ustadz.
Tapi posisinya sebagai
Ketua maupun jubir.
Itu yang pertama saya.
Sekalipun diundang atas nama pribadi seperti disampaikan Pak Yusuf itu.
Bagaimana mungkin kalau diundang secara pribadi tentu bicara soal.
Hal-hal yang tidak berkaitan dengan kapasitas yang lain.
Kapasitas sebagai tim sukses.
Kenapa tidak bicara tentang keilmuan ya?
Tapi ketika sudah masuk, saya sudah lihat rekamannya Pak Yusuf.
Di mana hari ini ada ngomong keilmuan keagamaan? Nggak ada.
Kenapa tidak bicara keagamaan?
Wahana aja di mana-mana.
Dia bukan petahana, dia kan bicara bukan sebagai.
kalaulah presnya juga kampanye di mana mana
Di mana-mana.
Ini kan dia bicara bukan sebagai BPN.
Semua.
Bicara sebagai PP, bukan bicara.
oke tidak adil hanya hanya
Bicara enggak.
Anda terlalu cepat semua kriminalisasi, semua persekusi, padahal ini kejahatan, pelanggaran pemilu.
Di mana kejahatannya?
Di mana kejahatannya?
Di mana kejahatannya? Ini.
Ini bukan Di mana?
Isi dari tablig itu.
Islam saya ada di sini.
anda nggak perlu tanya islam saya
Ada di sini.
Dari awal Kamu sudah.
GNPF ini harus dibubarkan.
Karena memecah belah Islam.
GNPF ini memecah belah.
Kalau petahana ngangkat ulama bukan memecah belah.
Petahana angkat ulama itu personalnya, itu hak demokrasi. Apa dasarnya?
Tetapi karena ini batas namakan.
Sekelompok agama, sekelompok orang.
Anda mengklaim ini punya Anda.
Jelas-jelas dia kampanye.
Kampanye mengkampanyekan paslon dukungan dia.
Bagaimana paslon ini tidak dituduh kampanye?
ini bukan masalah anda emosi
Emosi. Kenapa?
Anda harus jangan potong orang dulu.
Harus ada adab.
Harus mengerti tata cara berdialog. Ya.
Ketika Anda bicara, saya diam.
Itu ada pelanggaran.
pelanggaran pasal dua ratus delapan puluh tujuh
pelanggaran pasal empat ratus sembilan puluh dua
Bahwa itu dianggap telah melakukan kampanye terbuka.
Karena ada dukungan kepada paslon.
Siapa yang mengatakan?
Orang bagian dari badan pemenangan pemilu itu sendiri.
Pemenangan paslon itu sendiri.
Di situlah kejahatannya.
Di situlah ada barang-barang bukti.
Dan ini ada rekamannya.
Semuanya rekamannya sudah ada, kemudian sudah berada di bawah.
Saya nggak perlu dipertanyakan.
Kunci Islam itu, kunci surga itu bukan ada pada kelompok paslon 2.
Tapi ada Ada di kelompok paslon satu.
Tidak perlu dijawab itu.
Tidak perlu dijawab.
Tidak katakan di

Tapi di pemilik kehidupan.
Bukan di tengah ladang.
Kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Pak Yusuf.
Pak Yusuf, Bawaslu kemudian.
Bawaslu, Kejaksaan, Kepolisian kemudian sudah mengantongi bukti.
Yang memang di sana dikatakan jelas ada pelanggaran hukumnya.
Sudah ada 13 poin dikatakan tadi.
Tapi apakah, tapi Anda masih melihat tidak ada pelanggaran pemilu?
Tidak ada kesalahan atau bagaimana?
Jadi begini, Mbak.
Kami ini warga negara yang patuh hukum.
Tapi jangan diskresi jadi diskriminasi.
Ini kelompok ini selalu.
Ini motong nih.
Ini motong nih.
ini selalu kalau dia bersalah
Berikan kesempatan dulu.
ini mau tonggung
Selalu begitu dianggap ini kriminalisasi.
Ini motor.
Ini yang nggak fairnya.
Ini yang nggak adil.
Ini bicara ketidakadilan.
adabnya ada di sini
Saya ada di sini.
Budi.
baik pak yusuf silakan
saya tidak juga tidak melihatkan adab yang baik
Kok mengundang orang begini bertemu dengan saya?
Tinggal ini masalah hukum.
Belajar dulu ya.
Kalau soal hukum belajar sama saya.
Oke, Pak Yusuf silakan.
Jadi begini Mbak ya.
Kalau kami ini berjuang dengan ilahiyah.
Berjuang karena panggilan moral.
Bukan karena kami melihat ada kepentingan politik.
Apa pun yang kami lakukan itu kami harus pertahankan.

Kami tidak ada unsur memanipulasi agama untuk urusan politik.

Membuat istimewa ke satu kedua yang diangkat juga ulama.

Cuman jangan terus diputar-putar balik.
Apakah seluruh proses laporan-laporan kami.
Tentang pelanggaran-pelanggaran yang lain ini ada yang ditindaklanjuti.
Nggak pernah ada.
Sama sekali tidak.

ini berada di mana

tidak pernah ada
sama sekali tidak ada

Tapi Anda menganggap ini ada pelanggaran atau tidak?
Semua akan dibuktikan nanti di dalam proses pengadilan.
Tapi pertanyaan saya sekarang, mana keadilan yang lain?
Yang kami laporkan semua ini mana? Tidak pernah berjalan.
Nah, ketika Anda kemudian mempertanyakan mana laporan yang lain, itu kemudian juga ada irisan politik di sana.
Bahwa kegiatan ini juga beririsan politik.
Termasuk juga Selamat Ma'arif yang juga wakil ketua Badan Pemenangan Prabowo Sandi.
Setiap hari dari paslon mana pun selalu berjalan.
Sosialisasi semua pasti.
Hanya bedanya ada yang terbuka, ada yang tidak terbuka.
Jadi tidak perlu lagi ada yang ditutup-tutupi.
Kecuali melakukan ujaran kebencian, menghujat nama seseorang, itu beda.
Beda di mana-mana semua.
Kalau kami disuruh bersosialisasi di tempat ibadah, justru malah itu yang dinamakan melanggar.
Jadi beda lagi.
Kalau kampanye lebih awal tidak melanggar?
Kami tidak bilang kampanye lebih awal tidak melanggar.
Ada aturannya memang.
Aturannya kalau kampanye lebih awal melanggar.
Saya jelaskan itu.
Jadi begini.
Ini akibat daripada waktu yang diberikan.
Semenjak pendaftaran capres dan cawapres hingga pilpresnya ini kan cukup panjang.
Mana mungkin masyarakat yang beratus juta ini suruh bisa patuh semua.
Kan saya rasa tidak mungkin.
Dalam arti kata bukan pelanggaran, tapi bisa saja orang salah bicara, salah menyampaikan.
Tapi kan harus dilihat dong.
Kalau Pak Selamat Ma'arif ini salah bicara atau tidak?
Saya tidak melihat rekamannya.
Tapi dalam arti kata, kalau memang dia ini dianggap salah, apakah tidak berlaku sama dengan pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan?
Di WA, di mana-mana, di medsos terbuka semua.
Jadi sudah seolah-olah ini kita ini suruh diam, suruh bungkam, harus mendukung paslon yang tertentu dan dia harus menang.
Tidak boleh tidak.
Dan dia harus dua periode.
Saya tidak bicara dengan Anda.
Saya ditanya sama host, saya akan jawab sama dia.
Silahkan nanti waktu Anda ditanya, Anda jawab.
Anda harus jujur.
Anda bukan nggak bisa begitu.
Anda mau arogan.
Kalau arogan saya tinggal tempat ini.
Jadi saya ingin katakan.
Bahwa ada proses kampanye itu ada dua.
Sekarang masanya kampanye dialogis.
Boleh kampanye di ruang tertutup.
Di ruang tertutup.
Kalau sudah di ruang terbuka, itu kampanye, rapat umum.
Itu boleh dilakukan 21 hari sebelum hari pemilu.
dua puluh empat maret ya baru bisa ya
Baru bisa dilakukan.
Nah, ketika ini dilakukan di jalan, maka dia masuklah dalam kategori itu.
Kategori melakukan pemilu kampanye di luar ketentuan.
Tapi kalau di dalam umpamanya di ruangan.
Terus di ruangan itu orang nggak muat luber.
Itu juga terjadi.
Di ruangan tuh seorangnya numpah di jalan.
Nggak ditindak apa-apa.
Dan jangan katakan juga yang dari paslon satu tidak tindak.
Banyak juga ditindak.
Pertama ya saya ingin katakan.
Di tempat yang sama.
Di tempat yang sama ini.
Sama Ibu Popi ini.
Ada dua dari paslon.
Ya, nanti mintanya dia.
Satu dari Hanura.
Nanti saya jelaskan dulu.
Satu dari Hanura.
Satu dari salah satu peserta yang waktu kunjungan Pak Kiai Maruf.
Nah, Pak Luhut dipanggil.
Ibu Sri Mulyani dipanggil diperiksa.
Ya, bukan salah terbukti. Nggak, pertanyaan saya.
Pertanyaan saya, Pak Luhut, Sri Mulyani.
Ini kan proses.
Tidak, kan tidak juga.
Sama dengan Anies.
Anies juga nggak terbukti kan?
Anies dalam posisi cuti.
anis dalam posisi cuti
Makanya kan mereka punya alasan.
Kenapa nggak terbukti?
Nggak harus terbukti.
Contohnya, di Riau ada 12 bupati.
Wali kota dipanggil.
Dia cuti dan deklarasi di tempat di hotel.
Tidak memakai sarana pemerintah.
Diperiksa oleh Bawaslu.
Tapi tidak terbukti.
Jadi ada proses itu.
Versinya Kapitra.
Ini Bawaslu yang melakukan.
Anda tidak dapat menerima.
coba nanti ditanyakan sama hos
Tidak punya kebenaran itu sendiri.
Ditanyakan sama host.
termasuk statusnya di mana
Tidak punya kebenaran.
Maka Anda mencoba mengelaborasi.
Seolah anda punya kebenaran.
Padahal ini jelas kesalahan.
Ini yang tidak adilan.
Masyarakat bisa melakukan ketidakadilan kepada pemerintah.
Masyarakat juga banyak.
Masyarakat bisa melakukan ketidakadilan pada aparat.
Saya ajarkan.
anda kalau tidak puas
Tidak puas.
Bisa ajukan pra peradilan.
Loh, negara ini sudah.
Negara ini sudah.
Peradilan pasti kita lakukan.
Negara ini sudah punya sistem.
Ada kewenangan eksekutif.
Ada kewenangan legislatif.
Ada kemenangan yudikatif.
Jangan Anda generalisasi.
Semua salah presiden.
mana benar begini
Saya ke Mbak Popi dulu.
Saya ke Mbak Popi dulu.
Kalau misalnya kasus ini.
Dalam acara ini.
Tuduhan-tuduhan tadi soal.
Yang di paslon tertentu.
Paslon lain tidak diproses.
Bagaimana sejauh ini?
Mungkin Anda bisa sampaikan datanya.
Kepada kami, Mbak Popi.
Terima kasih, Mbak Putri.
Bahwa Bawaslu bekerja secara profesional.
Sesuai dengan prosedur penanganan pelanggaran.
Selain kasus PA 212 ini.
Kita juga sudah memproses dua kasus.
Yaitu satu laporan.
Dan satu temuan.

yang di tempat pendidikan
yang di tempat pendidikan
yang di tempat pendidikan
Dan satunya yaitu kampanye pada saat reses dewan.
Itu dua-duanya sudah kita proses.
perbawaslu tiga puluh satu dua ribu delapan belas
Tentang Sentra Gakumdu.
Penanganan pelanggaran kita.
Selama 14 hari itu.
Kita sudah memanggil.
Baik pelapor, terlapor, saksi maupun ahli.
kita sudah meminta
untuk mengundangkan kita
Pembahasan kedua. Pembahasan kedua itu bukan hanya Bawaslu yang
Menentukan, tetapi ada.
Institusi lain.
Yaitu kepolisian dan kejaksaan.

Kejaksaan ya. Dari sejak kapan?
Tahun 2018, Pak. Nah, bukti kan?
tapi berapa lama mbak
Sampai sekarang. Kalau misalnya Finalnya seperti apa?
Kalau misalnya sekarang kemudian di sini Pak Yusuf merasa tidak mendapatkan keadilan dari Bawaslu.
Bawaslu melakukan penanganan ini sudah sesuai dengan prosedur, Pak. Kita sudah 4.
Hari melakukan klarifikasi juga baik pelapor, saksi, terlapor dan juga ahli, dan sudah kita.
Bahas di pembahasan kedua. Seperti itu. Oke, dan itu bukti-buktinya semua nyata ada ya. Cuman mungkin
Iya, karena saat itu pengawas juga ada di situ. Pengawas ada di situ? Ya. Oke, bagaimana sekarang dengan
Tanggapan tidak ada kesalahan, tidak ada kampanye lebih awal. Karena itu sudah diputuskan dalam.
Pembahasan kedua Gakumdu, maka itu adalah keputusan bersama dari bawah.
Kepolisian dan Kejaksaan, Mbak. Oke, itu di tahap kedua berarti ya, dengan Bawaslu, kemudian.
Kepolisian dan Kejaksaan. Oke, jadi semua sudah ada ininya Pak Yusuf, tapi Anda masih menganggap ini.
Sebuah ketidakadilan atau bagaimana? Bawaslu mungkin telah melaksanakan tugasnya dengan baik. Oh, sekarang.
Dari sejak tahun bukan berubah. Atau bagaimana? Sabar dulu. Dari sejak tahun 2018. Setelah itu.
Bawaslu menyatakan sudah bukan di wilayah Bawaslu. Nah, sudah dipindahkan ke mana? Pertanyaan.
Bukan dipindahkan, itu gabungan. Nanti dulu dong. Enggak dong, ini harus jelas, ini gabungan. Proses kedua. Nanti dulu dong. Nanti dulu dong. Sebentar, Bang Kapitra. Gabungan penegakan hukum. Nanti dulu saya mau bicara, jangan motong dia. Ya.
Tahu. Bisa. Saya akan membuka kebenaran, dia memotong. Silakan Anda buka, Tapi Anda tidak punya pemahaman. Diam dong. Dia diam.
Tidak punya pengetahuan ilmu hukum. Silakan, kebenaran apa? Anda sebagai host bisa Bisa nggak Anda sebagai host? Silakan, silakan. Anda tidak perlu mengetes saya di sini.
Buktikan dong, saya akan menyampaikan. Silakan, silakan Anda sampaikan. Silakan Anda sampaikan. Pak Yusuf, silakan Anda sampaikan. Dari Bawaslu. Saya tunggu kebenaran Anda yang mau diungkap. Dari Bawaslu dari tahun 2018.
Apakah sampai hari ini sudah menjadi tersangka? Tidak toh. Oke. Selamat Ma'arif 14 Januari.
Hari ini sudah tersangka. Kalau dari situ kemudian kesimpulan Anda apa? Kesimpulannya ada.
Nggak penghentian permasalahan yang tidak lanjut di pihak kita? Kalau di pihak kita lanjut. Ada Dalam tempo tidak sampai satu bulan sudah.
Menjadi tersangka. Ada yang tidak lanjut, banyak tidak lanjut. Tapi di pihak yang lain sampai dari 2018 sampai hari ini tidak menjadi tersangka. Di mana kebenaran yang
Tadi Anda mau sampaikan itu? Ini kebenarannya. Apa itu? bahwa Ketidakadilannya yang saya sampaikan.
Ketidakadilan. Ketidakadilan itu yang menurut Anda kebenaran. Iya. Oke. Makanya saya dari awal sudah
Menyatakan equality before the law-nya di mana? Jangan diskresi menjadi diskriminasi. Ini yang saya
Pertanyakan. Soal Ustaz Slamet nanti akan diproses di pengadilan, ditentukan dia salah atau
Tidak, itu kita patuh hukum, tapi pertanyaan pihak lain, kenapa dari 2018 ini sudah jelas-jelas Pernyataan pihak lain. Oke, baik.
Kita jeda dulu sekarang, kita jeda dulu. Setelah jeda tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal penetapan
Status tersangka yang dikenakan kepada Ketua PA 212 Slamet.
Ma'arif. Dan tadi disampaikan di awal, di dua segmen awal oleh Pak Yusuf Martak di sini, di situ.
Ada ketidakadilan karena cenderung memberikan kejelasan hukum bergerak terlalu.
Cepat kepada pendukung salah satu paslon. Di sini paslon penantang petahana. Bang.
Pitra. Ya, ini ada persepsi menyesatkan. Setiap laporan itu harus dianggap sudah bersalah. Pada ada azas.
Praduga tak bersalah. Ada proses hukum. Proses pertama itu Bawaslu melakukan, ya, termasuk klarifikasi sama yang terlapor.
Yang dilaporkan, dipanggil dulu. Setelah itu dikumpulkan bukti dan ada keyakinan dari Bawaslu bahwa ada dugaan.
Peristiwa pidana pemilu, baru dia masuk ke wilayah gabungan. Nah, dan tidak semua.
Contohnya Anies dilaporkan.
Ternyata dia tidak terbukti melanggar.
Begitu juga yang dua itu.
Ada juga yang dari kelompok katakanlah paslon satu.
Dihukum 9 bulan kemarin oleh hakim.
Ada juga dan yang tidak terbukti.
Jadi kita melihatnya harus utuh.
Jadi proses hukum itu setiap orang dilaporkan itu belum tentu salah.
Dan ini kan juga belum tentu salah.
Dia harus kita hargai, hormati sebagai azas praduga tidak bersalah.
Ini kan baru proses.
Nanti dia masuk ke kejaksaan, terus langsung masuk ke pengadilan.
Pengadilan bisa saja bebaskan.
Nah, di situlah kalau dalam proses penyidikan ada ketidakpuasan.
Ada get out-nya, ada pintu keluarnya, adalah pra peradilan.
Sehingga apa? Sehingga ini bisa dievaluasi.
Apakah penyidikan sini sudah memenuhi peraturan perundang-undangan apa belum?
Jadi ada tahapan, ada tahapan. Kenapa harus khawatir betul?
Ini juga hanya baru proses.
Tapi bagaimana dengan persepsi sekarang?
Nah, inilah persepsi inilah yang dikembangkan terus menerus.
Sehingga terjadilah hal-hal unprosedural.
Artinya semua ini apa yang dilakukan pelanggaran hukum.
Padahal ini kan kewenangan ada disparities of power namanya.
Oh, ada kewenangan-kewenangan tertentu, instansi tertentu yang tidak bisa campur.
Yang tidak bisa dicampuri gitu.
Ini semua digeneralisasi, ini menjadi beban paslon 01.
Loh, penegakan hukum dia sudah punya ranahnya sendiri, punya institusi sendiri.
Yang menentukan salah atau tidak salah orang.
Bawaslu dia independen.
Kepolisian kejaksaan hanya membantu sebenarnya Bawaslu dalam proses tindak pidana pemilu ini.
Tapi sekali lagi saya tanyakan.
Persepsi itu sudah sedemikian lama kemudian sudah dibangun kan.
Dan tidak hanya kalau misalnya mau lihat kasus per kasus, kemudian tidak hanya ini.
Kok ya kebetulan sebelumnya ada katakanlah Ahmad Dhani misalnya, sebelumnya katakanlah ada beberapa lagi pendukung dari pas.
Kalau misalnya orang melihatnya.
Kok serba kebetulan gitu.
Anda mengkaitkan kasus pemilu dengan kasus Sumo.
Kalau Dhani kan umum nih.
Ini Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilu.
Karena juga prosesnya beda.
Mekanismenya juga beda.
Jadi nggak bisa digeneralisasi.
Tapi mungkin keadilan yang dilihat teman-teman.
Ini kan di framing.
Bahwa sebenarnya just ya, apa namanya?
Ketidakkeadilan itu.
Sebenarnya ketidakadilan yang disebut itu.
Keadilannya disebut itu.
Ada ketidakadilan di pihak seberang.
Seperti apa bentuknya?
Ini semua ya dijadikan objek.
Persoalan 01 ini jadi objek.
Seluruh sampah limbah dibuang ke.
semua yang lakukan pasulun
apa misalnya sampah limbah
apa yang dibuang pasulun satu
apa yg ditukar pasulun satu
ibu bahwa apakah

Bahwa kita ini bukan dari 01 ini tidak ada ulama lah.
Islam itu hanya milik kelompok ini aja.
Yang ini dan banyak sekali.
Lalu kalau ada tindakan hukum.
Yang salahkan presiden.
Itu kan urusan urusan penegak hukum yang di bawah.
Benar benar begitu Pak Yusuf?
Saya mau bicara langsung pada substansi saja.
tiga mentri sekaligus berdiri
benar begitu pak yusuf

Tiga menteri sekaligus berdiri live di depan TV.
Mengangkat tangan dua.
Ganti dong, jangan tangan dua.
Nanti dianggap itu nomor dua.
Clear, tidak ada masalah. Ya.
Jangan mimpi itu ditindak.
Ya, itu masih jauh. Ya.
Yang kedua, kalau kita mau tarik ke belakang.
Kasus per kasus sampai hari ini.
Saudara Kapitra pun juga bersama dengan kami.
Pernah tahu persis.
Dulu teriaknya juga sama suaranya dengan kami.
Mana ada yang ditindaklanjuti?
Tidak ada sama sekali.
Kami tidak pernah bilang kafir.
Dan kalau seandainya dibilang masalah ulama.
Siapa yang pernah menyatakan bahwa
Keulamaannya istimewa itu siapa?
Tidak ada diragukan.
Bukan dari paslon nomor 2.
Bukan dari kami.
Jadi sudah semua terbukti.
Kami melakukan istimewa.
Justru paslon yang lain mengangkat ulama.
Jadi sudah clear.
Kami tidak mempermasalahkan.
Itu adalah hak pribadi masing-masing.
Atau hak paslon masing-masing.
Mau angkat siapa wakilnya.
Ulama masuk ke politik juga bagus.
Karena kami juga mengusulkan dua ulama.
Untuk mewakili paslon nomor 2.
Marilah kita memberikan pembelajaran kepada rakyat.
Rakyat itu tidak mungkin bisa melakukan ketidakadilan.
Ketidakadilan itu karena.
Bisa diterapkan apabila ada keputusan.
Yang punya keputusan itu adalah pemerintah dan aparat.
Jadi ini yang mau saya maksud.
Ayolah kita jangan seperti.
Istilahnya seperti Tom and Jerry.
Apa manfaat dan apa kualitas pemilu yang akan datang?
Termasuk persepsi-persepsi itu?
Jadi kita fair.
Tapi kan persepsi itu dari 02 biasanya.
Untuk melawan 01.
Kalau yang bilang 02.
Berarti itu buta.
Itu dari mana?
Siapa yang mulai menghujat dulu?
Saya tidak akan masuk larut dalam hal-hal ini.
Tapi marilah kita memberikan pembelajaran kepada masyarakat ya.
Masa sih baru mau 4 tahun saja.
Mau maju dua periode kok sampai.
Belum pernah merasakan negara dalam keadaan begini.
Seluruh orang partai menyatakan.
Pemilu kali ini tidak seperti pemilu-pemilu yang sebenarnya.
Saya tidak tahu semua partai.
Partai yang jelas-jelas merasakan tekanannya.
Kan sudah jelas, Mbak.
Contoh saja sekarang.
Golkar pernah mengalami permasalahan.
P3 pernah mengalami masalahan.
Berani nggak dia bilang tertekan?
Jadi kita fair saja gitu loh.
Saya cuma hanya pingin agar pemilu ini dapat terlaksana jujur dan adil.
Kalah menang itu hal yang biasa.
Jangan karena satu orang dan satu lagi sebagai paslon terus negara mau dikorbankan.
Kenapa kalau memang tidak ada indikasi?
Atau ada agenda-agenda yang mengkhawatirkan bagi negara.
Kenapa harus takut kalah?
Kan tidak terbiasa begitu.
Bahwa penetapan tersangka Selamat Ma'arif itu menurut Anda negara dikorbankan di situ?
Dalam arti kata ini kan hanya satu, Selamat Ma'arif.
Tapi sebelum-sebelumnya kan sudah banyak yang masuk dari pihak kita.
Di situ Anda kemudian dilihat bahwa ini negara dikuasai.
Saya teriakkan sudah lama, Mbak.
Sudah setahun lebih.
Di mana ada ulama berjejer.
Para ulama, para habaib.
Ditembakin oleh gas air mata.
Belum pernah ada sejarah dalam hidup di Indonesia ini.
Kita sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami sekarang sudah sampai di segmen terakhir.
Jadi kami ingin kembali menanyakan soal tadi pernyataan awal yang saya sampaikan.
Bahwa semakin terlihat irisan politik dalam gerakan umat.
Menurut Anda bagaimana?
Kalau dia menjadi dominasi sosiologi, dia punya makna yang berbeda.
Kalau dia dibawa ke religi, punya makna yang berbeda lagi.
Lalu Anda apa yang Anda masukkan irisan?
Artinya apakah di sini ya kalau tim ses yang Anda maksud, sudah berapa tim ses sih yang kena masalah hukum seperti ini?
Jangan lihat ke belakang.
Kalau lihat belakang beda lagi.
Konteksnya beda, yang diperjuangkan beda, ya, suasana juga beda.
Tidak ada suasana politik.
Tidak ada dukung mendukung waktu itu.
Yang ada bagaimana agama ditegakkan atas penistaan.
Risiko kita lah.
Kena air mata segala macam.
Dan itu berhasil.
Tetapi ini sudah masuk wilayah politik.
Wilayah tim ses.
Sini sebelahnya.
Di sini sebelahnya.
Ini hak asasi manusia.
Nah, kalau ada peristiwa hukum, ya, katakanlah dari tim ses ini dikriminalisasi, buktikan.
Kriminalisasi itu tidak ada perbuatan.
Lalu tetap dijadikan suatu perbuatan.
Itu kriminalisasi dalam bahasa sosiologi.
Kalau bahasa hukum beda lagi.
Perbuatan yang tadinya boleh, lalu ada undang-undang yang datang belakangan melarang perbuatan itu.
Kalau dalam kriminologi lagi lain, beda lagi artinya.
Kalau kriminologi mengatakan orang yang tadinya baik berubah jadi jahat.
Tapi sekarang bisa nggak kira-kira, kan artinya sekarang Bang Kapitra dan teman-teman dengan persepsi yang beredar di luar.
Artinya punya misi apa punya tugas untuk kemudian menjelaskan bahwa.
Ini loh belahannya, ini loh batasannya, itu yang tadi. Gini ya.
Batasan itu bukanlah persepsi, anasir, analisa-analisa para pihak.
Batasan semua itu adalah undang-undang.
Orang tidak boleh dikatakan salah apabila tidak ada undang-undang yang dilanggar.
Meskipun opini mengatakan dia salah.
Dan juga undang undang itu juga harus memerintahkan ada konsekuensi yang tegas atas pelanggarannya.
Nah, ini batasannya undang-undang.
Ada institusi penegak hukum. Yang menentukan salah dan tidak salah bukanlah Bawaslu, bukanlah polisi, bukan kejaksaan.
Kalau soal ini adalah pengadilan.
Ada proses yang menuju ke sana.
Kalau dalam proses itu terjadi unprocedural, ya, ada perasaan ketidakadilan, ada pintu keluarnya, ada pra peradilan.
Jadi kenapa kita harus ribut-ribut?
Nah, kecuali ya, kecuali umpamanya.
Slamet Ma'arifnya tidak ada di sana.
Dia ada di Jakarta, tiba-tiba dia dituduh.
Tidak ada alat bukti, tidak ada alibinya, dia punya alibi.
Ini baru kejahatan negara.
Tetapi kalau ini ada dugaan.
Ini kan tadi juga dikatakan Bawaslu ada dugaan.
Diduga-duga, duga-duga ini bisa benar bisa tidak.
Pengadilan yang membuktikan nanti.
Masih belum ada.
Ee.
Keputusan mengatakan Selamat Ma'arif bersalah.
Di situlah upaya pembelaan hukum dilakukan.
Baik, baik, baik, saya potong.
Pak Yusuf, dari yang terjadi sepanjang hari ini, kemudian saya sudah mendapat highlightnya.
Yang highlightnya adalah kata ketidakadilan itu dari Anda.
Hari Rabu besok akan diperiksa Pak Samad.
Ada panggilan untuk pada hari Rabu.
Apakah akan datang atau tidak? Saya konfirmasi juga di sini.
Karena Ustadz Slamet masih ada di Sumatera Barat.
Saya belum mendengar apakah dia sudah kembali.
Informasi.
Belum kembali.
Dan mungkin akan setelah dia kembali akan dibahas dengan tim pengacaranya semua.
Baru menentukan nanti akan hadir pada hari Rabu atau tidak.
Tapi dari awal awal, dari mulai panggilan panggilan yang pertama, kita tidak pernah tidak kooperatif.
Selalu alhamdulillah kita selalu kooperatif.
Kita patuh hukum dan pasrah diri.
Apa pun yang akan dilakukan, kita akan terus berjuang, tidak akan ada henti-hentinya.
Oke, baik. Saya rasa itu berarti menjadi juga pernyataan penutup dari Pak Yusuf.
Pak Yusuf, terima kasih banyak sudah hadir di sini. Pak Kapitra, terima kasih banyak.
Mbak Popi sudah terputus sambungannya. Bawaslu Surakarta, terima kasih banyak.
Mbak Popi, terima kasih banyak.
Ya, dan CNN Indonesia Prime News segera kembali, tetap bersama kami.
terima kasih banyak